Kejaksaan Tinggi Jawa Timur memastikan hadir dalam sidang pra-peradilan kasus LaNyalla Mattalitti.
Terkait dugaan kasus korupsi dana hibah Kamar Dagang dan Industri Jawa Timur.
Yang akan digelar 5 April besok.
Kejati Jawa Timur tidak hadir dalam persidangan pertama.
Karena masih berfokus melakukan pengejaran terhadap tersangka.
Yang masuk dalam daftar pencarian orang.
Kejati berharap proses persidangan berlangsung adil.
Kita harapkan di sini hakim yang sidang ini, yang menyidangkan ini.
Kita harapkan benar-benar murni untuk penegakan hukum.
Tidak ada unsur-unsur kepentingan lainnya.
Dan bisa fair dalam mengadili pra peradilan tersebut. Itu.
Karena dari sejarahnya kita kemarin itu kan yang pertama.
Kita sangat kecewa lah terhadap putusan pra peradilan.
Yang menurut kita alasannya tidak masuk akal.